Sudah, Bu, sudah.
Kalau memang benar Bu Widya menyiksa anaknya.
Kalau gitu sebaiknya kita pulang.
Saya sebagai istrinya, saya yang paling berhak, Pak.
Bu, ini adalah amanah.
Dari almarhum Pak Rudi.
Almarhum Pak Rudi membeli tanah ini 3 tahun lalu.
Dari Pak Husni dan sekarang menghadiahkannya.
Kepada masyarakat di sekitarnya, Bu.
Mengatasnamakan Bu Erni, istri pertama almarhum.
Dan sekarang tanah ini sudah milik.
Jadi kalau ibu tidak percaya dengan masalah ini ya.
Yang penting saya harus sampaikan berita ini sama ibu.
Mama tadi sedih.
Mita lihat sendiri kan?
Tadi ada Pak RW.
Gue.
Almarhum papa kamu itu memberikan tanah yang harusnya bisa kita jual.
Sekarang Mama udah gak punya uang lagi, Mit.
Belum lagi Wulan.
Bisa-bisa rumah kita disita.
Mita juga bingung.
Harus bantu mama kayak gimana.
Kalau Mita mau bantuin Mama.
Nenek yang jual labu itu.
Bisa kita jual.
Kamu nurut kata-kata mama. Lupain soal sekolah. Tapi kan, Ma,
Ya, besok nggak usah sekolah, cari neneknya. Sebenarnya saya pengen loh, Bu, ikut pengajian rutin.
Boleh saja, bagus itu.
sering sering aja ya
Hari sudah malam begini kamu masih kelayapan ke mana-mana.
Sampai lusuh banget.
Mandi keringet segala.
Pak RW, kamu nggak
Ada apa sama kamu tuh?
Kok kelihatan rusuh begitu?
Mita habis jalan jauh.
Ya udah kalau gitu.
Mita istirahat aja di rumah ya.
Yuk, Papa antar.
Kamu gak boleh takut begitu.
Kan ada tante di sini.
Lagi pula kan tante sudah berjanji.
Sama almarhum mama dan papa kamu.
Bahwa selalu akan menjaga kamu.
Dan melindungi kamu.
Kita semua antar Mita ke rumah.
Aduh, ini apa-apaan sih?
Kenapa kalian semua ngurusin
Urusan keluarga saya.
Itu nggak pernah menelantarkan anak.
Kalau nggak percaya nih.
Tanya sendiri sama Mita.
Memang kamu pernah mau ngapain?
Kamu ceritain semuanya.
Tante akan menjaga kamu.
Bapak juga harus tanggung jawab.
Karena Bapak nggak mau terjadi apa-apa sama kamu.
Kamu cerita ya.
Di sini kita semua tahu kok.
Kalau kamu itu sering disiksa sama ibu kamu.
Sekarang kamu bilang sama mereka.
Kalau mama ini sering banget nyiksa kamu.
Mama Mita baik kok sama Mita.
Udah ya, Tante.
Sekarang kalian semua denger kan?
Kalian ini tukang fitnah.
Jangan suka ngurusin urusan keluarga saya.
Urusan keluarga kalian masing-masing.
Sudah, Bu, sudah.
Kalau memang benar.
Kalau gitu sebaiknya kita pulang.
Sekarang kamu cuci piring.
Awas kalau sampai kamu ngadu macam-macam ke mereka.
Kamu ceritain semuanya. Jangan takut. Tante akan
tante akan menjaga kamu
kamu ceritain semuanya
kamu ceritain semuanya
Halo, selamat siang dengan Lesung Properti, ada yang bisa saya bantu?
Oh, silakan Ibu dengan senang hati. Saya dengan Bayu, Bu.
Nah, ini kebetulan sekali Ibu telepon. Mungkin memang ini rezeki Ibu.
Kebetulan ada beberapa unit yang sedang kami promosikan dengan harga spesial.
Kalau Ibu berminat, saya akan antar Ibu lihat-lihat.
Iya Mas, boleh, boleh. Iya, makasih.
Yang ini bisa saya diskon, Mbak, kalau memang Mbak Widya berminat.
Siapa yang nggak seneng kalau makin diringankan?
Marketing kan memang harusnya kayak gitu, Mas.
Saya sih nggak masalah soal itu. Yang penting Mbak lancar di muka, saya bisa bantu permudah semuanya.
Kayaknya rumah ini cocok sekali buat Mbak.
Untuk seseorang yang cantik dan berpenampilan elegan.
untuk seseorang yang jalan jalan dengan baik dan juga yang bisa berpengalaman dengan diri sendiri
untuk seseorang yang cantik dan berpenampilan elegan
Lebih bagus.

Gitu.
Mas mau nggak jadi pendamping hidup saya?
Jadi kan kita bisa patungan untuk beli rumah ini.
Kayaknya tawaran Mbak layak untuk saya pikirkan.
Saya itu masih harus jual aset.
Ada tanah, rumah.
Untuk bisa bayar rumah ini.
Oh ya nggak masalah.
Kan saya ahlinya di bidang itu.
Saya serius loh, Mas.
Saya juga serius.
Kita bayar rumah ini setengah-setengah.